Penuntut umum tidak menanggapinya karena telah termuat secara tegas dan jelas dalam surat tuntutan penuntut umum yang telah dibacakan pada hari Senin tanggal 16 Januari.

Oleh karena semua dalil penasihat hukum terdakwa Ricky Rizal Wibowo tidak berdasarkan hukum dan tidak terbukti.
Maka kami penuntut umum memohon kepada Ketua Majelis Hakim yang memeriksa dan mengadili perkara atas nama terdakwa Ricky Rizal Wibowo.
Agar mengesampingkan dalil-dalil yang dikemukakan dalam pledoinya dan.
Terdakwa Ricky Rizal Wibowo terbukti secara sah dan meyakinkan.
Melakukan tindak pidana pembunuhan berencana secara bersama-sama.
Sebagaimana dakwaan 1 PBL melanggar pasal 34 PK.
Junto pasal 55 ayat 1 pasal 6 KUHP bahwa terhadap hal-hal lain.
Yang termuat dalam pledoi penasihat hukum yang belum terbantahkan dalam replik penuntut umum ini, maka penuntut umum tidak menanggapinya karena telah termuat secara tegas dan jelas.
Dalam surat tuntutan penuntut umum yang telah dibacakan pada hari Senin tanggal 16 Januari tahun 2000.
Bahwa oleh karena semua dalil penasihat hukum terdakwa Ricky Rizal Wibowo tidak berdasarkan hukum.
Dan tidak terbukti, maka kami penuntut umum memohon kepada Ketua Majelis Hakim.
Yang memeriksa dan mengadili perkara atas nama terdakwa Ricky Rizal Wibowo.
Agar mengesampingkan dalil-dalil yang dikemukakan dalam pledoinya.
Dan menyatakan terdakwa Ricky Rizal Wibowo terbukti secara sah dan meyakinkan.
Tindak pidana pembunuhan berencana secara bersama-sama.
Sebagaimana dakwaan ke-1 primer melanggar pasal 340 KUHP.
Juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Bahwa terhadap hal-hal lain yang terbuat dalam pledoi penasihat hukum.
Yang belum terbantahkan dalam replik penuntut umum ini.
Maka penuntut umum menyatakan tanggapan penasihat hukum dalam pledoinya.
Telah terbantahkan dalam replik ini.
Yang merupakan satu kesatuan.
Dengan surat tuntutan penuntut umum yang telah dibacakan pada hari Senin.
Tanggal 16 Januari tahun 2000.
Selanjutnya, kami serahkan sepenuhnya kepada majelis hakim yang menyidangkan perkara ini.
Semoga Tuhan Yang Maha Esa memberikan kekuatan kepada majelis hakim yang mulia.
Dalam menjatuhkan putusan dalam perkara ini dengan seadil-adilnya.
Sekian, terima kasih.